Dokumen tertutup ini tidak akan saya buka dan dokumen.
Setelah dimutasi dari jabatan sebelumnya sebagai Kakorwas PPNS Polri,
Kini Brigjen Pol Prasetyo Utomo ditetapkan sebagai tersangka.
Karena membantu terpidana kasus hak tagih Bank Bali Joko Chandra dalam pelariannya.
Dalam membantu pelarian Joko Chandra, Prasetyo membuat dan memalsukan surat jalan.
Serta surat bebas COVID-19, serta surat rekomendasi kesehatan untuk Djoko Tjandra.
Dugaan pidana lain yang dilakukan Prasetyo adalah menghalangi proses penyidikan.
Dengan menghilangkan barang bukti.
Berdasarkan keterangan para saksi, Prasetyo memerintahkan anggotanya.
Untuk membakar surat-surat tersebut.
Terkait dengan konstruksi pasal tersebut, maka tersangka BJPPU telah menyuruh membuat.
Dan menggunakan surat palsu tersebut.
Di mana saudara AK dan JST berperan menggunakan surat palsu tersebut.
Sementara itu pengacara Joko Chandra Anita Kolopaking.
Mengaku telah bertemu dengan Kepala Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan Agung Supriyatna.
Untuk membahas persidangan kliennya.
Namun Anita membantah isu terkait dirinya yang melobi Kajari Agung Supriyatna.
Dalam kasus buron Joko Chandra.
Nggak apa-apa, Pak Nanang ketemu kenapa? Pak Nanang.
Nggak apa-apa, itu kan teman, maksudnya Pak Nanang itu adalah mitra.
Beliau adalah jaksa, saya adalah profesi sebagai advokat.
Pertemuan kami buat kami hal-hal yang biasa.
Saya menanyakan soal jadwal persidangan. Jadi.
Lolosnya Joko Chandra dari jerat aparat penegak hukum Indonesia.
Menandakan lemahnya sinergi antara lembaga hukum di Indonesia.
Dalam upaya melacak keberadaan koruptor kelas kakap tersebut.
Kelompok Cipayung Plus yang terdiri dari beberapa ikatan mahasiswa lintas agama.
Meminta Kapolri mengusut dengan serius kasus bebasnya Joko Chandra.
Meminta Kapolri dan Kabareskrim untuk menuntaskan aktor intelektual.
Aktor apa pun yang terlibat dalam kasus Djoko Tjandra ini.
Para mahasiswa ini juga meminta kepada Kapolri untuk bekerjasama dengan KPK.
Untuk mengusut apakah ada dugaan tindak pidana korupsi dalam kasus bebasnya Joko Chandra.